Banjir kembali terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Di perumahan Komplek Dosen IKIP Jati Kramat,
Ketinggian air telah mencapai 1,5 meter.
Selain merendam akses jalan utama di perumahan ini,
Banjir pun menggenangi hampir seluruh rumah warga.
Menurut salah satu warga, air sudah mulai tinggi sejak pukul 4 Sabtu pagi.
Warga pun menilai selain luapan Kali Cakung,
Banjir disebabkan buruknya sistem drainase di perumahan tersebut.
Jam 4 subuh tadi pagi ya? Pagi.
Sampai sekarang berapa Pak ketinggiannya Pak komplek IKIP ini?
Warga udah ada yang mengungsi?
Belum, masih pada di rumah ya.
Ini kemungkinan bisa naik lagi nggak nih, Pak, airnya?
Komplek Jati Bening Permai Kota Bekasi juga terendam banjir hingga mencapai 1 meter lebih.
Selain merendam permukiman dan ratusan rumah warga,
Banjir juga merendam sejumlah kendaraan.
Seperti mobil yang terjebak karena tak sempat dipindahkan.
Kenaikan air itu minimal 1 meter sampai lebih saat ini.
Hujan deras 1 meter.
Sebelumnya ada ketinggian lebih, Pak?
Ketinggian lebih waktu awal yang hari kemarin atau bulan kemarin itu minimal.
Kita jelajahi dan.
Ini terjadi sejak kapan, Pak?
Sejak tadi jam 6.
Sejak tadi jam
BPBD Kota Bekasi telah menurunkan satu unit perahu karet.
Untuk membantu warga yang hendak dievakuasi.
Maupun mengantarkan warga ke dalam untuk keluarga yang belum makan.
Tim Liputan CNN Indonesia.